Sopir atau kondektur cari penumpang.
Bantu penumpang cari angkot atau bis.
Ada penumpang perempuan atau orang tua.
Kamu bantu bawain barang bawaannya.
Jangan sampai ada copet, jamret, atau tukang todong beroperasi di sini.
Biar kamu dianggap pantas buat narik uang.
Udah kamu hitung buat modal jualan cireng?
Jualan cirengnya nggak jadi.
Teh Kinanti katanya mau tetap tinggal di sini.
Terus katanya butuh supir.
Berarti saya nggak perlu mikirin modal buat kamu.
Mau ketemu di mana?
Saya jualan cirengnya nggak jadi.
Perusahaan tempat saya nggak jadi tutup.
Terus sayanya masih dibutuhkan.
Masih diminta kerja.
Ya udah tuh kalau gitu mah.
Berarti pakai baju olahraga dong.
Pasti kamu lebih sehat.
Sekarang lagi minum susu.
Biar 4 sehat 5 sempurna.
Aku mah sukanya kopi.
Iya, biar sekalian bisa lihat kamu pakai baju olahraga.
Boleh, besok pagi jam 7.
Teteh besok mau pergi pagi.
Kalau nggak mau pergi pagi, terus kalau boleh saya mau minta izin.
Kalau mau olahraga, olahraga aja.
Gak usah minta izin.
Olahraganya di Saparua.
Nggak bisa di halaman rumah atau di sekitar komplek aja?
Biar banyak temennya.
Terima kasih, Teh.
STNK. Satu.
Paket dalam dompet.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Pasti kamu pernah baca kalimat itu di sepanduk ya.
Esi kan pengen Akang selamat sampai tujuan.
Kamu nggak nanya helmnya SNI atau enggak?
Enggak, Daisy udah tahu.
Yaudah, akang berangkat.

Kamu nyaman dengan pekerjaan kamu sekarang?
Kalau kamu nggak ngerti pertanyaannya, ya sudah.
Udah lama kita jualan cilok.
Masih belum ngejar penghasilan kita dulu.
Waktu kita masih jadi copet.
Kamu jadi copet lagi?
Awas aja kalau kamu jadi copet lagi.
Aku gak bakal mau jadi teman kamu lagi.
Suka cari kesempatan.
Barusan tangan kamu kayak gini.
Aku ngasih contoh tahu.
Coba kasih contoh sekali lagi.
Barusan kurang jelas.
Dari kerjaan sekarang.
Bisa ngasih.

Dan.
Mertua makan.
Bisa punya rumah baru.
Di tempat yang lebih nyaman.
Bisa beli motor baru.
Setelah Kang Bahar nggak ada.
Saya jadi inget terus.
Kita bisnis yang bagus, tapi bukan bisnis yang baik.
Terus rencana Akang apa?
Maunya sekarang juga.
Tapi saya juga ingat pesan Kang Bahar.
Bisnis ini melibatkan banyak pihak.
Melibatkan banyak orang.
Bisnis yang menguntungkan.
Banyak yang menginginkan.
Kalau ditinggalkan begitu saja, bakal banyak yang memperebutkan.
Bakal ada kekacauan.
Satu-satunya jalan aman.
Semua orang yang ada di bisnis ini pensiun.
Mungkin kita harus jualan yang lain.
Bukan jualan cilok.
Mungkin kita harus cari kerjaan yang lain.
Yang punya pikiran bukan cuma saya.
Yang harusnya mikir bukan cuma saya.
Kamu mikir dong.
Katanya udah mikir.
Tapi belum ada ide.
Kamu udah mikir juga?
Saya sudah mikir sejak kemarin-kemarin.
Sekarang giliran kamu.
yang itu jalan lu

Kang.
itu bertujuan juga gila
Saya kira Boim.

kalau kamu main
Kamu ke sini mau kerja atau tidur?
Kamu harusnya bantu sopir atau kondektur cari penumpang.
Bantu penumpang cari angkot atau bis.
Ada penumpang perempuan atau orang tua.
Kamu bantu bawain barang bawaannya.
Jangan sampai ada copet, jamret, atau tukang todong beroperasi di sini.
Biar kamu dianggap pantas buat narik uang dari supir atau loket karcis.
Udah berangkat lusa belum?
Kang Bahar sudah nggak ada.
Tapi juklak alias petunjuk pelaksanaan yang dia buat.
Masih ada di sini saya.
Mudah-mudahan masih ada juga di sini kamu.
Kita ini bukan maling.
Kita bukan cuma mengambil.
Tapi juga memberi.
Kata Kang Bahar.
Semua harus diuntungkan.
Kasih keuntungan ke sopir-sopir, loket karcis, penumpang.
Baru setelah itu kita berhak mendapat keuntungan.
Jangan cuma enak-enakan molor, bangun, terus minta uang.
Kamu nggak gitu.
Tapi anak buah kamu begitu.
Itu tanggung jawab kamu.

Halo. Bagaimana? Berhasil?
Saya nggak mau dengar jawaban kalian gagal lagi.
Kenapa pertanyaan saya nggak dijawab?
Soalnya jawabannya jawaban yang bos nggak mau denger.
Calon korban tahu kalau mau dicopet.
Makanya kalau cari korban jangan laki-laki tinggi gede.
Tapi cari perempuan yang lemah.
Ini juga perempuan.
Perempuan yang gimana?
Emak hampir kecopetan.
Semua orang yang diangkut cuma bengong.
Jadinya cuma emak yang repot sendirian.
Ngehajar dua copet.
Kalau enggak, emak habisin sekalian.

Akang mau nyebrang? Iya.
Akang mau ke mana?
Ke tempat Pak Deddy.
Terus Pak Deddy itu siapanya Akang?
Maaf, saya jadi penasaran.
Akang mau pergi ke tempat orang yang Akang nggak kenal.
Ada keperluan apa?
Aku suka bingung kalau ditanya.
Udah gede mau jadi apa?
Kalau aku sih mau jadi artis.
Akang udah lama jadi tukang pijit?
Bisa mijit dari mana?
Pelatihan di Departemen Sosial.
Jadi artis itu enak, terkenal, banyak yang minta foto lagi.
Kalau ada yang mau minta pijit, gimana cara hubungin Akang?
Ke HP saya.
Kalau mau jadi artis kan harus bisa acting.
Waktu aku acting sakit, guru percaya.
Terus aku boleh pulang sekolah duluan deh.
Terus kalau ada yang mau minta pijit, Akang pergi sendiri?
Satu perempuan cantik lagi.
Kok bisa tahu anaknya cantik?
Saya kan bisa raba wajahnya, cantik seperti ibunya.
Kalau mau jadi artis kan harus cantik.
Emang aku gak cantik apa?
Enggak ah, biasa aja.
Kamu tuh yang biasa aja.
Akang kalau datang ke tempat orang yang dipijit.
Makasih. Kita perlu uang buat makan.
Sekolah. Kalau papa nggak kerja, nggak punya uang.
Komik yang dibawa saudara Akang dari kota.
Dia beli dari tukang loak.
Komiknya cuma satu.
Tapi yang baca sekampung.
Komik Si Buta dari Gua Hantu.
Dia pendekar hebat.
Barusan Akang ketemu pendekar yang juga buta.
Tapi bukan dari gua hantu.
Pendekar yang juga hebat.
Tapi dia bisa kerja.
Bisa pergi sendirian.
Kenapa kita yang gak buta?
Suka bingung mau kerja apa.
Dan gak bisa ketawa.
Belum ada kabar dari Kang Mus.
Saya udah tanya Kang Komar.
Kamu sih enak udah dapat kerja.
Tinju belum jadi uang.
Nggak tahu mau kerja apa.
Saya juga nggak tahu mau kerja apa.
Assalamualaikum.
Kok pulangnya telat?
Temennya punya nama nggak?
Dan makmur.
Kok ini nggak dibeliin?
Kamu nggak bilang kalau mau beli es campur.
Gak pakai rencana, mendadak.
Besok balik ke Jakarta, Teh.
Anak anak harus sekolah.
Udah kelamaan izinnya.
Kamu yakin mau tetap di sini?
Gak ikut Teteh ke Jakarta?
Iyanya iya yang mana?
Mau tetap tinggal di sini atau mau ikut Teteh ke Jakarta?
Tetap tinggal di sini, Teh.
Mau cari kerja di sini.
Abis Lebaran, Teh Kirani juga balik ke Jakarta.
Kamu gak apa-apa sendirian?
Kan ada Imas sama Amin.
Ya udah kalau kamu maunya gitu.
Dibujuk sama teteh juga kamunya gak bakalan mau.
Teteh jadi ingat apa kata Papih.
Kamu tuh orang paling keras kepala.
Mau beli es campur buat emak.
Tadi Cesi nyuruhnya satu.
Saya juga mau.
Kalau beli dua, uangnya kurang.
Tadi Ce Edo bilang cukup.
Itu kalau cuma satu.
Kamu cari kerja di mana?
Di perusahaan apa?
Di bank lagi?
Kamu mau kerja jadi apa?
Belum tahu juga.
Ya.
Nanti kita cari warung nasi.
Ini mah tukang es campur.
Saya mau es campur.
Ini mah buat yang haus.
Es campur itu punya manfaat ganda.
Selain menghilangkan haus.
Juga bisa bikin kenyang.
kamu nggak coba menghubungin koneksinya papi
kamu nggak coba menghubungi koneksinya papi
Kamu gak coba ngehubungin koneksinya Papi?
kamu nggak coba menghubungi koneksinya papi
Biar papi udah gak ada.
Teteh yakin koneksinya Papi pasti mau bantu.
Kalau diterima kerja.
Kinanti maunya karena tenaga Kinanti memang dibutuhin.
Bukan karena Kinanti anak Kang Bahar.
Kinanti mau kerja jujur, Teh.
Kinanti mau itu dimulai dari awal.
Lewat jalur yang benar.
Kalau kamu sanggup.
Ya cuma mungkin butuh waktu.
Gak secepat kalau Kinanti pakai nama papi.
Kalau perjuangannya berat,
Keberhasilannya pun terasa semakin manis.
Cuma agak khawatir aja.
Kamunya gak tangguh.
Kok cuma nasi?
Yaudah, saya tunggu di sini.
Sama kecap aja.
Kalau papa mau makan pakai sayur.
Pakai ikan asin.
Cari uang dulu.
Biar Bebek bisa belanja.
Es campurnya beli di tukang es campur yang di depan.

Yang enak mah yang tadi.
Neng beli.
Kamu beli di mana?
Kan tadi Neng udah bilang di Jalan Makmur.
Tukar sama apa?
Tuker sama es campur Jalan Makmur.
Es campur yang ini emangnya kenapa?
Kata si Neng, enakan es campur Jalan Makmur.
Teh. Es campur.

es campur satu lagi
es campur satu lagi
Kalau mau kenyang mah makan nasi.
Habis es campur satu mangkok lagi.
Ke mana?
Ke es campur Jalan Makmur.
Justru karena jauh kamu harus nganter.
Kenapa bukan sama

Kan kamu yang tahu di mana tempatnya es campur Jalan Makmur.
Belum datang, Bos.
belum dateng bos
Itu saya sudah tahu.
Kalau dia sudah datang, dia ada di sini.
Depan.
Gak pakai kalau. Jawaban kamu salah.
Makan es campur dua mangkok.
Terus makan nasi.
Kerjaan kita, tugas kamu.
Bukan lagi untuk membuat Kang Bahar marah.
Kang Bahar sudah gak ada.
Kita hanya tinggal membuat hubungan muslihat sama anak buahnya jadi kacau.
Terus manfaatkan Amin untuk merusak hubungan Dik Dik sama Imas.
Bikin muslihat sama keluarga Kang Bahar tidak simpati pada Dik Dik.
Mereka harus terpecah belah.